Sama Bu Nawang, Bu Nawang sampai pingsan. Oh my gosh, gue nggak tahu kalau Bu Nawang lagi sama Daddy. Iya, Dad. Tadi Putri sama Pangeran main paralayang, terus
Jatuh, Dad. Dan tim SAR masih nyariin mereka sampai sekarang.
Juga. Dari mana kamu tahu pangeran sama putri main paralayang?
Kamu share loc ke Daddy sekarang juga.
Bu Nawang.
Kita tetap harus ikut arahannya tim SAR.
Kalau kita salah-salah, yang ada malah ngebahayain diri sendiri.
Makanya kita nggak boleh nekat buat terus cari Putri sama Pangeran sendiri.
Titik koordinat GPS ada yang bergerak di tengah hutan.
Oke, terima kasih infonya.
Ada info tentang Putri sama Pangeran?
Baru saja tim SAR kasih info kalau mereka menemukan titik jatuhnya sinyal GPS Pangeran di tengah hutan belantara.
hmm bed parameters udah modal
Maksudnya pangeran sama putri jatuh di hutan?
Saya dan tim akan segera menyusul ke sana.
Kami semua ikut, Kang.
Kami semua ingin bantu buat nyari pangeran dan putri.
Oke, kalau gitu.
Bapak coba kirim titik koordinat jatuhnya.
Karena tim relawan bapak saya juga ikut cari.
Ternyata Naomi peduli sama Putri dan juga Pangeran.
Neng, di sebelah timur ada villa.
Neng bisa istirahat sama temen Neng.
Sambil menunggu kabar dari tim SAR.
Oh, finally, ada sinyal.
Udah, gue harus telepon sekarang.
Lo gak mau keluar dulu, Van?
Gak usah deh, gak apa-apa, gue tunggu sini aja.
Yaudah deh kalau gitu gue aja yang turun.
Seenggaknya gue bisa bikin Vanya gak denger omongan gue sama Bu Nawang.
Mel telepon Bu Nawang.
Iya biasa, mungkin mau tanya kabar saya.
Dia kan sering begitu sekarang.
Ternyata Mel sudah benar-benar berubah.
Bu.
Aku khawatir kalau Mel sampai membicarakan soal Putri dan Pangeran lagi.
Aku gak mau Pak Remon sampai tahu akan hal ini.
Angkat aja, Bu, angkat. Udah gak apa-apa, gak apa-apa.
Kamu kenapa nangis?
Hari ini kan Putri ulang tahun.
Ya tadinya aku mau surprisein Putri, Bu, tapi Putri malah pergi ke Paralayang sama Pangeran.
Kalau itu nggak mungkin, Mel.
Karena tadi pagi itu Putri pergi sama Citra, sama keluarganya Citra juga.
Ternyata Putri bohong ke Bu Nawang.
Ini bisa jadi kesempatan gue untuk manasin Bu Nawang.
Iya, Bu. Citra juga ada kok.
Gak mungkin pangeran itu pergi sama mereka. Kan ada orang tuanya Citra.
Ibu, Citra tuh pergi sama temen-temennya, makanya Pangeran ikut.
Tadinya mereka mau surprisein Putri.
Maksud kamu Citra sama Putri sengaja mau bohongin ibu?
Tentang itu saya nggak tahu, Bu.
Saya cuma tahu kalau mereka pengen surprisein Putri.
Terus tadi Putri sama Pangeran mau main paralayang dan tiba-tiba hujan.
Terus mereka hilang jatuh di tengah hutan. Sekarang tim SAR masih nyariin mereka, Bu.
Saya cuma tahu kalau mereka pengen surprisein Putri. Terus
Kamu bicara apa sama Bu Nawang?
Gue gak tahu kalau Bu Nawang lagi sama Daddy.
Tadi Putri sama Pangeran main paralayang.
Terus mereka jatuh, Dan.
Dan tim SAR masih nyariin mereka sampai sekarang juga.
Dari mana kamu tahu pangeran sama putri main paralayang sampai jatuh?
Nanti aja deh aku ceritainnya, Dad, ya.
Gini, kamu tahu tempatnya?
Kamu share loc ke Daddy sekarang juga.
Bu Nawang.
Bu Nawang, Bu Nawang, bangun, Bu.
Daddy kenapa sih deket-deket?
Sama Bu Nawang terus.
Ya, tapi ada bagusnya sih Daddy bareng sama Bu Nawang.
Kalau itu kan Daddy bakal marah sama pangeran gara-gara pangeran gak jagain si cewek asongan.
Setelah itu nanti aku bakal kompor-komporin Daddy biar pangeran sama putri tuh pisah.
Ji, lo harus tenang ya.
Gue yakin Putri sama Pangeran juga bakal ketemu kok.
Mereka kan kuat, jadi lo harus kuat juga.
Gue perhatiin dari tadi lo belum minum.
Putri, kamu di mana, Putri?
Jatuh dengan parasutnya.
Berarti pangeran jatuh tanpa parasut dong.
Pangeran, kamu di mana?
Ya ampun, semoga pangeran gak apa-apa.
Aku harus cari pangeran. Aku takut banget dia kenapa-napa.
Semoga aja dia gak apa-apa.
Putri, kamu di mana, Putri? Putri, jawab aku. Putri.
Putri.

apak pun buurin wb'snya
maf pengguna ini